Kita telah mencoba setiap obat yang mulia.
Tapi tidak ada yang bisa kita lakukan.
Yang Mulia Ratu ingin bertemu dengan Anda, Yang Mulia.
Berhentilah mengganggu dokter suamiku.
Tidak ada yang akan terjadi padamu.
Apa yang harus terjadi, biarkanlah terjadi.
Waktunya akan tiba.
Ketika kau harus menikah lagi.
Aku tahu itu tidak akan mudah bagimu.
Jadi aku memberimu waktu untuk terbiasa dengan ketidakhadiran aku.
Berjanjilah padaku bahwa jika kau menikah lagi.
Kau hanya akan menikahi seorang wanita secantik aku.
Tidak ada yang bisa secantik dirimu.
Cinta membuat seorang terlihat cantik.
Dan tolong jagalah putri kita.
Malam itu sang ratu meninggal.
Raja sangat sedih karena dia benar-benar mencintai istrinya.
Selama bertahun-tahun raja bahkan tidak memikirkan pernikahan.
Sampai suatu hari pengawalnya datang kepadanya.
Yang mulia, para wanita di tanah ini merasa seolah olah tidak ada yang mewakili mereka.
Sekali tidak mahir seperti wanita untuk mengurus masalah wanita dan anak-anak di kerajaan.
Maka, menurut kalian apa yang harus kita lakukan?
Yang mulia, maafkan atas kelancangan kami.
Tapi kerajaan membutuhkan ratu.
Yang mulia, demi untuk urusan kerajaan kami mohon kau untuk menikah lagi.
Aku memiliki keinginan terakhir bahwa aku harus menikahi seorang wanita secantik dia.
Yang mulia, kami akan mengirim utusan kami untuk memenuhi keinginan sang ratu.
Jadi para pengawal dan bangsawan kerajaan mengirim utusan ke kerajaan yang jauh dan luas.
Tetapi tidak ada yang secantik ratu yang telah bertahun-tahun meninggal dunia.
Suatu hari, sahabat lama raja yang hilang datang untuk mengunjunginya.
Kau bisa memanggilku Victor.
Kirim untuk putri.
Ini sudah bertahun-tahun lamanya.
Ah, ini dia.
Oh, dia terlihat seperti ratu.
Rambut emasnya sama.
Keindahan surgawi yang sama.
Dia terlihat seperti sang ratu.
Kata-kata yang diucapkan temannya.
Memukul raja dengan keras.
Dan dia sampai pada suatu keputusan.
Akhirnya, janji yang dia buat pada ratu yang sekarat akan dipenuhi.
Raja memanggil para pengawal ke aula.
Sang ratu ingin agar hanya seorang gadis secantik dia yang menjadi ratu baru di kerajaan kita.
Aku senang mengumumkan bahwa aku telah menemukan seorang wanita secantik dia.
Satu-satunya wanita secantik dia adalah putrinya sendiri, putriku.
Dia akan naik tahta sebagai ratu.
Dan dia akan menikah dengan putra Perdana Menteri yang akan menjadi raja setelah aku tiada.
Sang putri tidak senang mendengar hal ini.
Jadi dia memutuskan untuk tidak menikah dan meminta sesuatu yang mustahil.
Ayah, apa ini yang aku dengar?
Ini adalah keinginan ibumu, sayang.
Tapi bagaimana aku bisa menikahi seseorang yang bahkan aku tidak kenal?
Itu keinginan ibumu.
Cukup, aku telah membuat keputusan.
Baiklah, aku akan menikah dengan putra Perdana Menteri, asalkan aku bisa mendapatkan empat hal yang aku minta.
Apa pun yang kau inginkan akan diberikan.
Maka aku juga ingin tiga gaun.
Yang satu sama emasnya seperti.
yang satu sama matahari
Yang satu lagi perak seperti bulan.
Dan yang ketiga sama bersinarnya seperti bintang-bintang.
Dan yang terakhir, aku ingin jubah yang terbuat dari 1000 hal di hutan tanpa menyakiti bunga, burung, atau binatang buas.
Baiklah, Putri, keinginanmu akan terlaksana.
Raja memanggil penenun terbaik kerajaan dan meminta mereka menenun gaun.
Ia memanggil prajurit terbaik dari pasukannya dan meminta mereka untuk mengumpulkan bahan untuk jubah.
Sang putri berpikir bahwa dia telah meminta sesuatu yang sangat mustahil dan karenanya dia tidak perlu menikahi putra perdana menteri.
Sebut itu sihir atau menyebutnya mukjizat.
Para penenun bisa membuatkan gaun seindah matahari.
Yang lain berwarna perak seperti bulan.
Dan yang ketiga mengkilap seperti bintang-bintang.
Dan jubah yang terbuat dari bulu-bulu yang jatuh dan daun kering serta ranting sehingga tidak ada makhluk yang terluka.
Mereka juga memberi sang putri kenari ajaib.
Di mana keempat pakaian itu bisa dilipat dan disimpan.
Semua yang kau inginkan telah dibuat.
Sekarang kau akan menikah dengan putra Perdana Menteri.
Tapi ayah, bagaimana aku bisa menikahi seseorang yang bahkan aku tidak kenal?
Kau sudah berjanji.
ayah alasan kau tidak bisa menemukan ratus adalah karena kau tidak tahu apa yang akan terjadi
Kau tidak bisa menemukan ratu secantik ibu adalah karena kau mencintainya dan dia adalah wanita yang paling cantik bagimu.
Itulah yang dimaksud ibu ketika dia berkata.
Cinta membuat seseorang terlihat cantik. Bagaimana bisa?
Cukup, jika kau peduli dengan ibumu, kau akan memenuhi keinginannya. Kau akan menikah besok.
Tetapi sang putri tidak bisa menikah dengan pria yang bahkan tidak dikenalnya.
Jadi dia memutuskan untuk pergi dari istana.
Maaf, Ayah, suatu hari kau akan mengerti.
Sang putri berkeliaran di seluruh negeri, di desa-desa, dan juga hutan.
Suatu hari dia lelah, dia menemukan pohon berlubang dan tertidur di dalamnya.
Saat dia tertidur lelap, raja negara tempat hutan itu kebetulan lewat di sana.
Prajurit-prajuritnya melihat makhluk aneh ini tidur di dalam rongga pohon dan memberitahu raja tentang hal itu.
Ada makhluk aneh di dalam rongga pohon sebesar manusia.
Tapi mengenakan jubah yang lebih aneh daripada yang pernah dilihat siapa pun.
Bawa dia ke istana.
Akhirnya para prajurit kembali ke rongga pohon dan membangunkan sang putri.
Bangun, kau siapa?
Aku adalah makhluk tanpa rumah atau perapian.
Ikutlah bersama kami ke istana, kau akan dapat pekerjaan di sana.
Sang putri pergi ke istana di mana dia diberi kamar kecil di bawah tangga.
Dan dia bekerja sebagai gadis dapur, membantu memasak selama berbulan-bulan.
Suatu hari, raja mengadakan pesta.
Setelah semua persiapan selesai dan pesta dimulai, sang putri bertanya pada si juru masak.
Tuan, semua pekerjaan sudah aku selesaikan. Bolehkah aku pergi melihat pestanya?
Aku berjanji tidak akan masuk ke jamuan makan.

baik tapi pastikan kau kembali dalam rumah
Pastikan kau kembali dalam.
baik tapi pastikan kau kembali dalam rumah
Untuk membersihkan abu di dapur ini.
Terima kasih, Tuan. Aku berjanji.
Sang putri berlari ke kamarnya, membersihkan jelaga dari wajah dan tangannya.
Mengambil gaun yang seindah matahari dari buah kenari.
Dan membiarkan rambut keemasannya tergerai dan pergi ke pesta.
Begitu dia masuk, semua orang terpesona oleh kecantikannya yang menakjubkan.
Dan raja tidak akan berdansa dengan orang lain kecuali dia.
Saat setengah jam usai,
Maaf, aku harus pergi sekarang, Yang Mulia.
Sang putri menghilang di tengah kerumunan orang.
Dan bergegas kembali ke kamarnya, mengenakan jubah hutan.
Menutupi wajah dan tangannya dengan jelaga sekali lagi.
Dan kembali bekerja di dapur.
Aku kembali, Tuan. Haruskah aku mulai membersihkan abu?
Tidak, abunya bisa menunggu. Pertama, siapkan sup untuk raja.
Lalu sang putri menyiapkan sup untuk raja.
Dia juga meletakkan cincin emasnya di mangkuk.
Menuangkan sup di atasnya sehingga cincin itu tidak dapat dilihat.
Dan mengirimkan sup kepadanya.
Raja belum pernah merasakan sup lezat seperti ini sebelumnya.
Dia menemukan cincin itu dan memanggil juru masak.
Apakah kau membuat sup malam ini?
Yang mulia, semua masakan di dapur ada.
Adalah tanggung jawabku.
Ya, tetapi apa kau benar-benar membuatnya?
Sup ini terasa seperti bukan kau yang membuatnya.
Apa ada masalah yang mulia?
Iya, sup ini lebih baik daripada sup yang pernah aku rasakan sebelumnya.
Ini jelas bukanlah masakanmu.
Gadis dapur menyiapkannya untukmu, Tuan.
Sang putri dipanggil untuk menemui sang raja.
Apakah kau membuat sup ini?
Iya, Yang Mulia.
Mana mungkin gadis dapur miskin seperti aku memiliki cincin seperti itu, yang mulia?
Kau mengingatkanku pada seseorang yang aku temui di pesta dansa hari ini.
Baiklah, supnya lezat. Terima kasih.
Dengan senang hati, Yang Mulia.
Beberapa hari kemudian, ada pesta lain di istana.
Sekali lagi sang putri meminta izin kepada koki untuk melihat pesta itu.
Kali ini ia mengenakan gaun berwarna perak seperti bulan.
Sang raja menari bersamanya, tetapi begitu setengah jam berlalu.
Ia menghilang dan kembali menjadi gadis dapur lagi.
Aku kembali, Tuan. Haruskah aku memulai membersihkan abu?
Tidak, abunya bisa menunggu. Pertama, siapkan sup untuk raja.
Kali ini, sang putri mengambil kalung emasnya dan menaruhnya di dasar mangkuk.
Lalu menuangkan sup di atasnya sehingga tidak dapat dilihat dan mengirimkannya kepada raja.
Sebuah kalung? Kirim untuk koki dan gadis dapur.
Apakah kau menyiapkan sup malam ini?
Iya, Yang Mulia.
Bagaimana mungkin gadis dapur miskin seperti aku memiliki kalung seperti itu yang mulia?
Kau mengingatkanku pada seseorang yang kutemui di pesta dansa hari ini. Baiklah, supnya lezat, terima kasih.
Dengan senang hati, Yang Mulia. Raja bertanya-tanya tentang gadis dapur misterius dan wanita yang dia temui di pesta.
Dia tidak bisa menghilangkan perasaan bahwa mereka adalah orang yang sama.
Jadi, ketika waktu untuk pesta selanjutnya.
Dia memutuskan untuk mencari tahu kebenarannya.
Tuan, semua pekerjaannya sudah selesai. Bolehkah aku pergi dan melihat pestanya? Aku berjanji tidak akan masuk jamuan makan.
Baik, tapi pastikan kau kembali dalam waktu setengah jam untuk membersihkan abu di dapur.
Sang putri mengenakan gaunnya yang mengkilap seperti bintang bintang lalu pergi ke pesta dansa.
Raja tidak akan berdansa dengan orang lain kecuali dia, dan sementara.
Raja menyelipkan cincin yang dia temukan pada hari pertama di jarinya.
Dan sang putri tidak menyadari itu. Setengah jam berlalu.
Aku harus pergi sekarang, Yang Mulia.
Untuk malam ini musiknya akan berlangsung lebih lama.
Musiknya berlangsung lebih lama, sehingga sang putri hampir tidak punya waktu untuk berubah menjadi gadis dapur lagi.
Dia bahkan tidak melihat cincin di jarinya.
Dia berlari ke dapur.
Dari mana kau? Raja sedang menunggu supnya.
Aku sangat menyesal, aku akan membuatkannya sesegera mungkin.
Sang putri menaruh gelang emas di mangkuk dan menutupinya dengan sup, lalu mengirimkan sup itu kepada raja.

iya yang mulia
apa ini sup

Apakah kau menyiapkan sup malam ini?
Ya, Yang Mulia.
Mana mungkin bisa gadis dapur miskin seperti aku memiliki gelang seperti itu, yang mulia?
Tapi bagaimana mungkin seorang gadis dapur miskin seperti kau memiliki cincin ini?
Kau adalah wanita yang telah menari denganku. Kau siapa?
Akhirnya sang putri memberitahu pangeran segalanya tentang hidupnya.

Mengapa kau tidak memberitahuku semua ini?
Saat pertama kali kita bertemu di pesta dansa.
Karena aku ingin melihat apakah kau hanya terpesona oleh kecantikanku, atau apakah kau cukup mencintaiku untuk bersabar dan mencari tahu tentang aku, bahkan ketika kau melihat aku sebagai gadis dapur.
Karena ibuku berkata, cinta membuat orang terlihat cantik.
Aku mencintaimu dan aku tidak peduli jika kau benar benar gadis dapur.
Maukah kau menikah denganku?
Akhirnya sang putri menemukan cinta sejatinya.
Dia menikah dengan raja, ayahnya juga diundang untuk pernikahan.
Dan putri serta suaminya hidup bahagia selamanya.